Berpenampilan menarik dan memiliki kulit yang sehat tentu menjadi idaman setiap wanita.
Berbagai cara pun dilakukan untuk meraihnya, salah satunya dengan merawat kulit wajah.
Seperti terapi wajah pada liputan berikut ini yang dapat mengirimkan oksigen hingga ke permukaan wajah untuk mempermudah regenerasi kulit.
Kulit berminyak, jerawat, dan flek hitam yang mengakibatkan penuaan dini menjadi masalah kulit wajah sebagian masyarakat Indonesia yang hidup di daerah tropis.
Namun, tren perawatan kecantikan di Indonesia yang kian berkembang justru sebagian besar di antaranya dipengaruhi tren kecantikan dari negeri ginseng Korea.
Kalau misalnya kulit sendiri sih kayaknya pengen Korea.
Rasanya kayak lebih glowing, sehat, udah gitu pori-porinya kayak nggak kelihatan banget kan.
Kayak lebih bagus aja alami.
Kayak jadi nggak perlu pakai make up, tebal-tebal juga udah bagus gitu kulitnya. Kayak.
Gimana? Pengennya sih yang Korea-Korea gitu ya, natural, glowing, terus cantik, kayak kelihatan alami gitu.
Sejak beberapa tahun terakhir, perawatan kecantikan ala Korea memang mendominasi dan diperkirakan masih akan menjadi tren selama beberapa tahun ke depan.
Ini Lala Korea ini mulainya kurang lebih dari 5 tahun ke belakang.
Ya, banyak orang Indonesia yang mendambakan kulitnya menjadi lebih bersih, cerah, glowing, kenyal.
dan tanpa make up. Dan diperkirakan mungkin masih 2 tahun ke depan sampai 3 tahun ke depan masih akan tetap ini ya seperti itu.
Karena semua orang memang kulitnya pengen selalu bersih.
Dari sekian banyak perawatan kulit ala Korea, salah satu yang menjadi tren di tahun 2018.
Terapi ini mengkombinasikan tiga manfaat dari mikrodermabrasi, chemical peeling, dan facial oxygen.
Terobosan facial terbaru ini juga menggabungkan antara serum dan teknologi microbubble.
Sebelum melakukan perawatan, beberapa tahapan harus dilewati pasien.
Seperti konsultasi dengan dokter dan melihat masalah pada kulit menggunakan teknologi skin analyzer.
Setelah dibersihkan, tindakan yang pertama dilakukan adalah intense pulse light.
Atau dikenal sebagai photofacial yang bekerja menggunakan intensitas cahaya tinggi yang berfungsi untuk meremajakan kulit.
Setelah itu, seluruh bagian wajah diberi serum khusus yang mengandung oksigen.
Dengan alat khusus, penyerapan serum berfungsi mengirimkan oksigen hingga ke permukaan wajah.
Nah, di tahapan ini tuh rasanya kayak perih, tingling gitu, kayak digigit-gigit semut kecil-kecil.
Nah, tapi ini nih yang paling penting karena dia lagi bekerja sedang memasukkan serum ya.
Selama 8 menit, terapi oksigen ke kulit wajah ini berfungsi untuk mempercepat regenerasi kulit.
Tahapan selanjutnya, serum kembali diaplikasikan menggunakan alat ultrasound dan terakhir wajah dipijat.
Wah, sekarang muka saya terasa lebih ringan.
Dan manfaat dari treatment ini adalah untuk mencerahkan, menutrisi kulit.
Melembabkan, jadi muka saya lebih glowing.
Udah kelihatan belum?
Untuk mendapatkan hasil maksimal, perawatan rutin terapi oksigen seperti ini harus dilakukan satu minggu sekali.
Dian Permatasari, Bandung.